Gaikindo Electric Vehicle Show digelar pada 22 Juli hingga 31 Juli mendatang.
Berbagai jenis kendaraan listrik baru dari ragam pabrikan dipamerkan di pameran ini.
Pengunjung yang hadir pun bisa menikmati fasilitas test drive kendaraan listrik yang digelar di dalam ruangan.
Pameran kendaraan listrik digelar dengan harapan bisa mengenalkan dan menumbuhkan iklim kendaraan listrik di Indonesia.
Khususnya untuk kendaraan pribadi.